pada saat ini
Aksi demo di depan rumah Ibu Menko Polhukam Mahfud MD.
Polres Pamekasan yang bekerja sama dengan Polda Jawa Timur.
Menyelidiki peristiwa yang terjadi pada Selasa 1 Desember lalu.
Dua orang diamankan untuk dimintai keterangan oleh penyelidik Polres Pamekasan.
Karena dianggap bertanggung jawab adanya kerumunan massa.
Pelanggaran protokol kesehatan, dan kegaduhan di rumah Ibunda Mahfud MD.
Selain itu, polisi juga menganalisis rekaman video saat kejadian tersebut.
Apakah ada ancaman atau intimidasi terhadap Ibunda Mahfud MD?
Proses ini dilakukan untuk mengetahui secara pasti ada atau tidaknya unsur pidana.
Dalam proses penyelidikan dan pemeriksaan, ya.
Terhadap kedua orang yang ada di lokasi.
Sedang kita dalami, di backup dari Polda Jawa Timur.
Untuk berikutnya kita masih menunggu ya.
Dari hasil penyidik untuk proses pendalaman ini.
Ibu saya, ibunya Prof. Mahfud MD ya.
Sementara itu, adik Mahfud MD Siti Marwiyah.
Memastikan keadaan Ibu Mahfud sehat dan aman.
Serta sudah kembali menempati rumah yang sempat didatangi sekelompok orang.
Ia menyatakan ibu dan kakak Mahfud MD sempat ketakutan.
Dengan kedatangan massa yang tiba-tiba menggedor pagar depan rumah.
Dan berteriak-teriak tersebut.
Siang setelah sholat duhur itu ya.
Ibu ini sedang istirahat.
Ya, kemudian ada rame katanya depan.
Tapi sempat ada rasa ketakutan.
orang banyak pakai sarung
Karena orangnya Siapa aku takut.
Kejadian kemarin memang mencekam lah untuk kami di keluarga.
Kami juga begitu, perawat telepon-telepon semua.
Untuk menginfokan bahwa di luar itu rame.
Kami langsung koordinasi dengan Pak Kapolres juga.
Mulai Rabu pagi, rumah Ibu Mahfud MD mulai dijaga sejumlah anggota pasukan Banser GP Ansor.
Ketua GP Ansor Pamekasan Safiuddin mengaku telah berkoordinasi dengan petugas.
Tim Liputan CNN Indonesia.